Penantian Dungci Hanafi berangkat haji selama 12 tahun akan segera terwujud. Calon
Haji berusia 73 tahun ini masuk kelompok terbang 8 DKI Jakarta. Lansia ini akan segera berangkat.
Ke Tanah Suci menggunakan pesawat Saudi Arabia Airlines pukul 1.25 26 Mei 2023. Sejak tiba
Di Asrama Haji Pondok Gede pada 25 Mei 2023 pukul 8 pagi, Dungci sangat bersemangat. Ia nampak
Antusias menjalani proses screening kesehatan, pengambilan dokumen hingga naik bus yang akan
Membawanya ke kamar asrama haji. Dung yang akan naik haji bersama istri mengaku tidak
Khawatir dengan ancaman cuaca panas yang diperkirakan akan terjadi saat ibadah haji.
Tahun ini. Ya, sudah diinformasikan. Kita harus bawa payung, bawa masker, bawa kacamata.
Ya, bagus, bagus sekarang. Iya, bagus. Bagusnya artinya pelayanan itu semuanya dengan ikhlas.
Orang itu melayani kita. Nah, gitu. Kalau kita tidak tahu tanya, beri jelaskan begini.
Data dari Kepala Kantor Wilayah Kemenag DKI Jakarta menyebut ada 2.400 lansia dari 7.000.
Jemaah calon haji dari Jakarta. Di tahun 2023, jumlah calon haji lansia dari Indonesia secara nasional.
Mencapai 66.943 jemaah.
Pemerintah pun menerapkan kebijakan ramah lansia.
Untuk memberikan layanan maksimal dengan membentuk bidang khusus layanan lansia.
Apalagi ancaman cuaca panas menjadi salah satu tantangan.
Yang akan dihadapi jemaah di Tanah Suci.
Sejumlah petugas terus memberikan arahan terkait tips mengatasi cuaca panas.
Yang paling utama itu kan yang dikhawatirkan dehidrasinya itu.
Dehidrasi, maka arahan-arahan dari KKP.
Arahan dari petugas kloter itu jangan sampai kurang dari 2 liter per hari.
Tetapi itu pun ketika si jamaah bisa mampu untuk minum 2 liter sehari.
Dia harus ada stimulan.
Stimulannya makan korma.
Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur setiap hari menerima
Tiga kelompok terbang calon haji dari wilayah Jakarta dan Banten.
Asrama Haji Pondok Gede secara total akan menerima
Calon haji yang akan berangkat dalam beberapa kloter.
Calon haji yang tiba di asrama akan menjalani rangkaian pemeriksaan kesehatan.
Menerima paspor, gelang identitas, tiket keberangkatan.
Hingga uang saku sebesar Rp3.030.000 atau setara 750 rial Arab Saudi.
Screening kesehatan ini menjadi salah satu rangkaian penting.
Bagi calon haji yang tiba di Asrama Haji Pondok Gede, Jakarta Timur.
Karena akan menjadi penentuan apakah calon haji tersebut layak terbang atau tidak.
Apalagi di tahun ini Indonesia memberangkatkan.
Sufini Tanjung, Daud Thompson, Jakarta.